Kalau Partai Demokrat sikapnya kita menyerahkan kepada Bapak Prabowo dalam menentukan siapa pun wakilnya.
Kami meyakini, Demokrat meyakini bahwa Pak Prabowo akan memilih cawapres yang tepat dan tentunya bisa membawa kemenangan untuk Pak Prabowo.
Nah, ini yang menjadi cita-cita kami. Kami percaya karena bagaimanapun ide gagasan kami dengan Pak Prabowo itu sudah sejalan.
Jadi pada saat beliau ya, yang kami dengar memang betul ada 4 nama ya, ada 4 nama, ada Pak Airlangga Hartarto dari Golkar, ada Pak Erick Thohir dari PAN, yang diusulkan PAN, lalu ada Pak Gibran ya, Mas Gibran ya dari Wali Kota Solo, dan juga ada Ibu Khofifah dari Gubernur Jawa Timur gitu.
Nah, empat nama ini setahu kami memang Pak Prabowo nantinya akan meminta pertimbangan dari para pimpinan partai politik koalisi.
Nah, ini yang nanti akan ada.
Setahu kami pertimbangan, nah Demokrat tentunya pada saat diminta pertimbangan ya kami akan memberikan pertimbangan juga gitu.
Tapi tadi keyakinan kami Pak Prabowo ini sudah memahami betul bahwa siapa cawapres yang menurut beliau yang paling tepat dan bisa membawa kemenangan.
Jadi kalau dari kami ya kami percayakan saja gitu. Ya. Apakah sudah mengerucut atau belum? Ya itu tunggu Pak Prabowo lah yang mengumumkan nanti.
Bagaimanapun rapat-rapat internal di koalisi misalnya, di KIM.
Itu kan ada sekjen, ada pimpinan parpol, sudah ada melakukan rapat.
Nah, tapi nanti semua apa pun hasilnya yang menyampaikannya tentu Pak Prabowo.